Yakin lagi sama aku. Ya enggak lah. Kalau kamu gitu, ya udah deh gini deh. Kalau kamu belum putusin, kamu nggak usah nengokin aku lagi deh. Raka? Aku daftarin kamu kuliah.
Kamu tuh harus kuliah lagi.
Katanya kamu mau jadi businesswoman.
Terus gimana kamu bisa
Ngurusin perusahaan ayah kamu coba?
Aku tuh gak mau.
Kalau aku nggak mau, nggak usah maksa dong.
Urusan bisnis papa itu urusan aku.
Kok bukan urusan kamu.
Ngapain kamu yang pusingin sih?
Aku udah hire orang kota.
Untuk ngurusin perusahaan ayah kamu.
Orang ini benar-benar orang kepercayaan aku.
Aku percaya banget sama dia.
Kamu gak usah khawatir.
Lagi pula kan kamu pulang kuliah.
Masih bisa kerja lagi.
Ngapain sih kamu?
Kok jadi kamu ikut campur sih?
Kalau aku bilang enggak ya enggak.
Aku gak mau utang budi lagi sama kamu.
Utang budi, utang budi.
Itu terus yang kamu omongin, Tak?
Udah berapa kali sih aku bilang sama kamu?
Aku sama sekali nggak pernah.
Kamu itu utang budi sama aku.
Ayah juga aku kuliahin lagi kota.
Buat nemenin kamu.
Ini udah malam loh, kamu pulang aja.
Kamu kan juga butuh istirahat.
Udah aku pulang.
Yang penting kamu udah baik-baik aja, Raka.
Kalau kamu cari Nontalita ya.
Kamu juga istirahat ya.
Nanti aja deh.
Ya udah aku pulang ya.
Ngapain Satria sama pejabat ya?
Kenapa aku nggak nanya sama Satria?

kenapa aku gak nanya sama satria ya
Kenapa Satria bisa ada di samping pejabat itu?
Raka sudah sadar, Non.
Raka udah sadar.
Saya juga senang sekali, Non.
Jadi Raka itu udah bisa ngomong lancar.
Terus dia udah bisa ngomong.
Udah bisa makan.
Oh, baik-baik aja.
Gak apa-apa sama sekali.
Ya udah, pokoknya Raka udah baikan.
Udah bisa ngomong, dia udah bisa makan.
Terus keadaan dia udah stabil, Non.
Dia nanyain aku nggak?
Terus kamu bilang apa?
Ya saya bilang sama Raka kalau Non itu ya dimarahin sama nenek.
Terus Non pulang.
Saya bilang saya nggak tahu kalau Non ada di mana.
Tapi ya Raka nebak sendiri dan dia tahu kalau Non itu balik ke sini, ke rumahnya Mas Sakti, Non.
Aduh, pasti dia kecewa banget nih.
Pasti dia kecewa banget.
Iya sih, Non.
Aduh, gimana ya?
Aku mau lihat Raka.
Balik lagi ke rumah sakit, kamu mau nggak?
Kamu capek ya?
Ke rumah sakit yuk.
ia aman kok
Mau ke mana kalian malam-malam gini?
Aku mau ketemu sama Raka.
Kenapa kamu ngelarang aku?
Aku nggak akan melarang kamu, Ta.
Justru aku mau nganterin kamu ke rumah sakit.
Gue
bersekutu sampai muncul
Gue tunggu di luar aja kalau gitu.
Aku udah empet banget ngeliat muka dia, tau gak sih?
Kamu putusin dia sekarang boleh nggak?
Sekarang juga aku mau kamu putusin dia sekarang juga.
Aku akan putusin dia.
Untuk kita. Aku akan putusin dia, tapi nggak sekarang.
Aku harus cari kesempatannya dulu dong.
Aku akan lakuin.
Aku nggak mau, Ta.
Aku gak mau jadi tunangan kamu lagi.
Aku nggak mau.
Sakti, aku mau putus.
Aku nggak bisa lanjutin pertunangan kita.
You mau I stroke seperti papa you?
Hah? Mau you?
Terserah Mama mau ngomong apa.
Tapi aku udah buat keputusan.
Ini udah pilihan aku mau putus sama Sakti.
You harus sadar.
Kita utang budi sama dia.
Kita udah dibantu ya.
Kamu bertanggung jawab.
Jangan bikin malu keluarga you.
Gak ngaruh, Ma.
Udahlah, pokoknya aku putus sama Sakti.
Sekali lagi you ngomong seperti itu,
Mama you akan pergi jauh dari you.
You mau I pergi?
Udahlah, pokoknya aku putus sama Sakti.
You kalau nggak cabut keputusan you,
Mama akan pergi jauh.
You nggak akan ketemu papa lagi.
Kita masih bisa selesaikan ini baik-baik kok, Tan.
Talita, kita masih harus punya harga diri.
Nggak bisa lari dari tanggung jawab.
Saya tahu, Non.
Pasti sedih, Non.

Ada.
Kalau menurut saya.
Non sama Raka itu harus.
Mempertahankan hubungan kalian.
Kalau kalian bisa mempertahankan.
Kalian pasti bisa melewati ini kok, Non.
Yang sabar ya.
Ngapain kamu ke sini?
Kalau boleh ayah mau ngomong sebentar sama nenek.
Gimana? Udah putusin?
Ta, jawab dong.
Kok belum sih?
Enggak, sebenarnya tuh aku udah.
Tapi, duh, gimana jelasinnya ya?
Gini loh, waktu ngomong sama dia,
Tiba-tiba aja mama datang.
Terus Mama ngedenger semua pembicaraan aku sama Sakti.
Tiba-tiba aja mama langsung mau bunuh diri.
sampai aku nangis
Pisau segala dia mau tusuk-tusukin ke badan dia.
Gimana aku gak takut, aku kan.
Aku serem dong, Kak.
Mama mau bunuh diri.
Kamu lagian sih.
Ngomong kayak gitu di depan mama kamu.
Orang tuh kalau udah niat, itu pasti bisa.
Kok kamu gitu sih ngomongnya?
Bukannya aku nggak niat.
Tapi ini kan masalahnya mama aku.
Mama aku kan labil banget, Kak.
Dan kalau dia sampai bunuh diri beneran gimana?
Bukannya aku gak niat.
Tetap aja kalau kamu mau.
Cari waktu yang gak ada mama kamu.
Emang makammu di situ terus?
Gak mungkin kan?
Lo sebenarnya niat gak sih?
Aku jadi nggak yakin.
Kok kamu gak menghargai aku sama sekali sih?
Pakai bilang gak yakin lagi sama aku.
Ya enggak lah.
Udah deh, gini deh.
Kalau kamu belum putusin,
Kamu gak usah nengokin aku lagi deh.